Electronic Road Pricing atau ERP alias jalan berbayar.
Sebetulnya bukan kebijakan baru yang direncanakan untuk mengatasi kemacetan Jakarta.
Ide kebijakan ini sudah muncul sejak 2006 saat Jakarta masih dipimpin Gubernur Sutiyoso.
Kepala Dinas Perhubungan Provinsi DKI Jakarta, Syafrin Liputo mengatakan,
Strategi untuk mengatasi kemacetan Jakarta sudah dilakukan.
Dari penerapan sistem 3 in 1, yaitu kawasan pembatasan penumpang,
Hingga penerapan ganjil genap kendaraan di beberapa ruas jalan yang sampai saat ini masih berlaku.
Syafrin mengatakan ERP ini sudah digunakan di beberapa negara.
Mulai dari Singapura, kemudian ditiru kota seperti London, Inggris, dan Stockholm, Swedia.
Menurutnya, kebijakan ini membantu mengurangi kemacetan.
Hasil usulan kami ke.
DPRD sesuai dengan rancangan peraturan daerah.
Di sana ada dua opsi.
Yang pertama adalah tentu 25 ruas jalan yang saat ini sudah diterapkan ganjil genap.
Kemudian ada juga opsi berikutnya, bisa saja dalam kajian berikutnya ada dalam bentuk kawasan.
Tentu ini kita serahkan kepada Dewan bagaimana pembahasannya.
Dan kami dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Masih fokus kepada bagaimana regulasi.
Namun, bagaimana pendapat warga Jakarta dengan wacana kebijakan ERP?
Enggak setuju sih.
Karena ini jelas nyusahin masyarakat banget ya, karena.
Kita kan otomatis udah bayar pajak tahunan.
Kalau misalnya kita setiap hari jalan.
Kena pajak juga ini benar-benar memberatkan ya.
Pemprov seharusnya lebih ke mengembangkan fasilitas transportasi umumnya.
Biar masyarakat berpindah aja dari kendaraan pribadi ke transportasi umum.
Ya, 50-50 karena tujuannya baik untuk mengurai kemacetan.
Cuma nggak setujunya adalah ya kenapa bayar lagi gitu kan.
Sebelumnya harga BBM udah naik, terus habis itu sekarang ada jalan berbayar lagi.
Belum tentu kebijakan ini bisa mencakup seluruh kalangan masyarakat.
Sebagian warga Jakarta merasa bahwa kebijakan ini
Walaupun bisa menjadi solusi untuk mengurangi kemacetan.
Namun akan menimbulkan macet di ruas jalan lainnya.
dengan memperbaiki fasilitas transportasi umumnya
Dengan memperbaiki fasilitas dan menambah jumlah moda transportasi publik,
Seharusnya bisa membantu penggunaan transportasi pribadi pada hari kerja.
Bella Mulahela, Angga Cita Kusuma, Jakarta.